Cukup kalau buat ke tenda.
Pasti pada mau usil nih. Jahit.
Keren sih keren.
Lagian punya rambut kribo sih.
Hilang satu. Kok bisa sih tiang segede gitu hilang, ha? Kalau tusuk gigi yang hilang wajar, kecil.
Masa tiang segede gitu bisa hilang? Pak Ustadz, tadi kita lagi kerja kerja. Saya mau ambil satu tiang di situ.
Tiba-tiba tiangnya nggak ada. Ulala, ya Allah, makanya kalau barang-barang itu kerja boleh, tapi fokus jangan sampai hilang.
Harus tetap diperhatiin di mana kalian taruh barang-barangnya. Tadi saya taruh situ, Pak Ustadz.
Ustadz Musa yang mulia dasantun tinggal perlu ini aja deh sementara dia buat ganjel ya apa tiang.
Gitu kayu gitu sama tali ya. Nah, ya udah deh. Ustadz mau cari tali dulu sebentar ya. Kalian.
Juga bantu cari sekitar sini, harus sampai ketemu pokoknya, ya. Udah ya, sebentar ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enak, rasain, rasain, rasain. Syukurin. Nah, gimana gimana? Gimana, Sergei? Udah jadi nih tendanya? Belum, Pak Srikiti. Waduh.
Begini. Ya ini tiangnya kurang satu. Pegangin tuh ampe pegel. Nah, nah, nah, iseng nggak?
Lah, bukan sama saya, Pastor Kitty, makanya saya bingung tiangnya di mana. Tanya aja Mr. Sergi.
Iya, Pasrikiti, soalnya tadi ininya ada. Kita bangunin terus kurang satu. Jangan-jangan jangkriknya yang mencuri.
Lagi ngapain sih diumpetin? Padahal kan kita orang yang buat, malah diumpetin.
Ya udah Pasur Giti, pegangin dulu nih tiangnya nih, Pasur Giti.
Oh gitu ya?
Saya mau nyari itu yang satu lagi nih mana tuh?
Haikal, jangan lama-lama, jangan lama-lama.
Oh ya Pak Srikiti, saya juga mau ke masjid dulu.
Gak cukup kalau buat ke tenda.
Ngapain di sini?
Pasti pada mau usil nih.
Susah ini.
Keren sih keren. Lagian punya rambut kribo.
Apaan tuh? Orang bukan ular.
Pak Ustadz, Ustadz ngapain meringis kayak begitu?
Nah.
Besi tiang tenda kan?
Kok ada sama kalian?
Iya, Pak Ustadz.
Kita yang ngambil, keren kan?
Kenapa dikasih tahu?
Bemo, gak ada maaf lagi buat kalian.
Kalian ikut ustadz ke kantor.
Dipatok ular besi.
kalau pak ustadz sakit
Selesai itu ke dokter, bukan ke kantor.
Itu namanya sungguh aneh.
Semua orang juga tahu.
Kalau sakit itu.
Nah, tapi kalau buat kalian bertiga.
Itu nggak perlu ke dokter.
Tapi kalau mau nyembuhin orang jahil.
kayak kalian bertiga
Tiga.
Itu nggak boleh ke rumah sakit.
Tapi harus ke kantor.
Supaya kalian bertiga gak kabur lagi.
Sekarang kalian bertiga ikut sama Ustadz.
kalau nggak kau kabur lagi
Itu tiangnya itu.
Itu tiang itu.
Tuh, tuh, tuh, tuh. Ah, itu.
Itu dibawa sama Ustadz Musa sama Trio Bemo.
Pasti tuh Curupnya Malik dihukum sama Ustadz Musa.
Orang-orang yang begini.
Aduh, aduh, aduh.
Cukup saja.
Cepatkanlah itu Amalia.
Nanti tak jadi.
Yang namanya masukin kolak ke dalam gelas kayak gini.
Nanti kalau misalnya tangannya Jess lihat tuh jadi lengket.
Dengerin ya, Butet.
Aku tuh paling seneng kalau misalnya aku beli baju.
Jalan-jalan di mall.
Ini lebih bagus lagi.
Ini harus dibeli.
Ling.
Udah cukup belanjaannya.
Lagi deh.
Kalian berdua mau ke mana?
Kita berdua yang mau ngantri belanjanya Princess ke kasir.
Duh, emangnya nggak boleh apa Incas?
Taruh, taruh.
Beli semuanya aja.
Yang ini, yang ini.
Ini juga.
Ini makanan dilempar-lempar.
Bajunya yang tadi Ncus Lia pilih-pilih mana?
Nih, udah dilipet rapi banget.
Ada juga bukan baju.
Ini lontong sama bajunya yang pada terbang, Neng.
Pakde jago nangkepinnya daripada kagak jatuh.
Saya ini abangnya Jet Pam.
Ustazah Pade.
Lagian kalian harus tahu.
Buang-buang makanan itu mubazir.
Nggak boleh itu.
Rusuh banget sih.
Itu hukuman yang paling pantas atas kesalahan yang sudah kalian lakukan.
Bacanya yang bener ya.
Jangan malah tidur tiduran.
Berisik kamu, Kal.
Emang kenapa? Mulut-mulut aku, suka-suka aku.
Duh, kebiasaan banget kalian tuh ya.
Ustadznya lagi puasa dipancing aja emosinya.
Kalau satu teman dihukum, yang satunya ngeledekin.
Kalau yang satunya diledekin, satunya lagi dapat hukuman.
Ini selalu aja begitu.
Harusnya kalau teman kalian dapat hukuman sebagai teman yang baik, sebagai sama muslim.
Kalian mendoakan supaya hukuman temennya itu cepat selesai.
Apa mau dikasih hukuman juga?
Bahwa tajil sudah siap.
Kalau gitu kalian semua boleh bantu bantu bagiin takjil ya.
Tapi ingat, kalian semua jangan bikin roh.
Ayo semuanya siap-siap di depan ya.